Sopi mau ke mana nih?
Sopi mau ke mana nih?
Sopi mau ke rumah A'ajat.
Di rumah si Nining.
Ini lagi gue lihat.
Makanya punya pacar.
Biar nggak sendirian kayak sekarang.
Bukannya Kemet nggak setia kawan.
Tapi kalau sudah punya pasangan.

sopi mau ke rumah aajat

dia sibuk sama urusannya
Gak bisa nemeni kamu lagi.
Emangnya bisa pacaran bertiga?
Buruan pacaran sama yang
benci sama oguh
benci sama oguh
benci sama oguh
Nih.
benci sama oguh
benci sama oguh
Ding.
Benci itu artinya.
Setiap kali ketemu Ugut.
Kamu pacaran sama Sophie aja.
Masa ex teman sendiri dipacarin?
Itu namanya mengkhianati teman.
Untuk orang yang belum pernah pacaran.
Kamu banyak milih.
Ogut mau balik dulu.
Kalau lu jual kaos Ogut.
Siapa yang mau beli?
Udah siang, Bos.
Ye.
Jang, kamu aja nggak sholat.
Mengingatkan orang itu.
Kenapa, Bos?
Kenapa nggak tadi?
Kalau tadi kan saya nggak ngeliat mereka.
Sebelumnya orang sholat.
Sholat dulu sendiri.
Aa tahu rumahnya Aa Ajat?
Oh, tahu, Neng.
Semua orang Cibarengkok mah tahu rumah A'ajat.
Oh, rumahnya di mana ya, A?
Rumahnya di tengah tengah kampung.
Oh, yang lebih deket lewat mana ya, A?
Kalau yang lebih dekat lewat sini, Neng.
Cuman kalau lewat sini ada anjing galak.
Menurut Aa, Neng lewat sana.

Cuman agak jauh.
Nanti Neng jalan sampai ketemu pohon pisang.
Oh, rumahnya deket pohon pisang.
Oh, bukan, Neng.
Nanti Neng jalan lagi.
Sampai ketemu pohon bambu.
Oh, rumahnya deket situ.
Neng jalan lagi agak jauh.
Nanti kalau ketemu orang, Neng tanya lagi di sana.
Oh gitu, makasih ya, A.
Jangan dioleng-olengin.
Tuh, ah, nanti jatuh beneran.
Oh, tidak mungkin.
Akemi kan bekas pembalap karung.
Kami tidak melucu.
tidak ada yang bisa dihidupkan
Pak.
Siapa yang jahatin?
Nggak Ajat mau sepeda.
Ojat mau sepeda sekarang.
Sekarang mau ke kiri atau ke kanan, A?
Mau nanya, Bu, rumah Aa Ajat di mana ya?
Oh, Neng nanti lurus aja ke sana.
Cari aja rumah yang ada mobilnya.
Ah, mau sepeda.
Mama beli sepeda yang bagus.
Nggak mau sepeda yang bagus.
Ajat mau sepeda apa, sayang?
Adit mau sepeda ontel yang butut.
Ih, malu atuh sayang.
Masa anak mama pakai sepeda begituan?
Nanti kita beli ya.
Mama ganti baju dulu ya.
Ogut nggak mau kesepian.
Aku terus berani deketin Eme.
Ngapain dia ke sini?
Sopi mau ke mana?
Sopi mau ke mana?
Sopi mau ke rumah A'ajat.
sopi mau ke rumah a ajat
sopi mau ke rumah a ajat
Nyari si Sopi.
Di rumah si Nini.
Aduh si Abah, bukan bilang dari tadi.
Si emak bukannya nanya.
Si Sopi keluar rumah bukannya pamit.
Emak juga keluar rumah tadi nggak pamit sama Abah.
Inilah tempat kita membangun masa depan.
Di sini akan kita bangun peternakan ayam petelur.
Kandang ayam memanjang sampai ke sana.
Tempat kita mengembangkan telur.
Memanjang sampai ke sana. Nggak keluasa.
Tanahnya. Kita pelihara ayam.
Tidak sedikit.
Bos Ajat itu orang.
Beda, sob. Gak bisa dikasih.
Kasih tahu. Percuma ngomong sama dia. Kayak ngomong sama tembok. Sopi nggak mau.
Dia datang ke rumah Sopi lagi. Modelnya dia makin.
Biar diuber-uber pakai golok.
Tanah yang sekarang ini tidak terurus.
Akan terurus dan bermanfaat.
Aa bisa aja.
Semua hal bisa kita lakukan.
Kalau 2 tahun lalu kita bertemu.
Pasti sekarang tempat ini sudah ramai dengan nyanyian ayam yang sedang bertelur.
Ayam yang sedang bertelur teh tidak nyanyi atuh, A.
Alam pun ikut bernyanyi kalau ada.